Cukupi. Ah, bagaimana sih? Percuma nyimpen nomor banyak-banyak kalau nggak punya pulsa.
Telepon. Kamu yang disuruh, Ceng, bukan saya. Saya pinjam telepon kamu. Buat apa, Ceng? Ya telepon cucu.
Ya, saya nggak punya nomornya cucu. Saya punya. Ya udah, kalau ada kenapa minta sama saya? Udah.
Ini pakai telepon ini nih. Nih, siapa nih? Nih. Dong. Itu kalau saya bisa dapat tempat strategis di sana, itu pasti.
Warung saya rame, Doi. Pasti, Kum. Apalagi kalau sampai dapat di terminal. Iya pasti, Kum. Terminalnya.
Itu kan besar, Kum.
Emang kamu mau ke mana, Kum? Dagang, Doi. Dagang di terminal? Iya. Nggak boleh, Kum, jangan. Sekarang.
Ngasong di terminal itu nggak boleh. Jangan ya, Kum. Nanti kamu dibawa polisi. Iya, Doi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Kabur ke mana? Kum, Aceng ngasih tahu, bukan.
Nanya. Saya tahu, Doi. Oh iya, saya lupa, Kum. Kamu kan tahu semuanya.
Kamu diem dulu nya, Doi.
Entut kabur tadi malam.
Sama akum, Kang Dadang.
Ganggu aja sih.
Mungkin nggak dibawa kabur sama Kang Tisna?
Mungkin aja sih.
Kalau memang Tuti kaburnya malam-malam.
Dan orang gak tahu apa-apa.
Kemungkinan besar Tuti kabur ke rumahnya Kang Tisna.
Berarti Tuti ikut sama bapaknya.
Tapi kan yang kita tahu.
Tuti betah tinggal di Ciraos.
Dan gak mau pisah sama Ciyoyo.
Jadi kalau Tuti kabur ke Kang Tisna,
Atau dibawa kabur sama Kang Tisna.
Itu kayaknya nggak mungkin deh.
Mungkin nggak ke rumah cucu?
Kamu kan pasti punya nomor teleponnya kan?
Pulsa tidak mencukupi.
Ah, bagaimana sih?
Percuma nyimpen nomor banyak-banyak.
kalau gak punya pulsa

Tuh.
buat apa ceng
Udah.
Kamu yang disuruh, Ceng, bukan saya.
Buat

Ya, saya nggak punya nomornya cucu.
Ya udah, kalau ada kenapa minta sama saya?
Penuh.
Terus gimana dong?
Ya nggak apa-apa tuh, Ceng.
Kan yang mati handphonenya cucu.
Tapi mungkin juga ya.
Si Tuti itu kabur ke rumahnya Kang Tisna.
Iya dah, nggak mungkin.
Si Entut itu memang kabur ke rumahnya Kang Tisna.
Tidak peduli sama Ceyoyo.
Kalau Tuti sampai di tangannya Ciyoyo.
Pasti diobrak abrik sama dia.
Dengan geran-gerannya itu.
Tuti itu masa depannya Kang Tisna.
Jadi supaya Ceyoyo itu tidak diapa-apain.
Makanya dia kabur ke rumahnya Kang Tisna.
Tanpa ngasih tahu Ceu Yoyo.
Bener juga dong.
Begitu atuh kalau beranalisa.
Ya masuk akal atuh, Ceng.
Jangan asal ngomong aja, ngomong aja nggak ada hasilnya.
Ngomong ini itu, tapi nggak dapet dapet.
Ah, sombong kamu, pedut.
Belum tentu juga kamu benar.
Kita ke rumah Ciyoyo.
Ngapain kita ke rumah Cuyoyo?
Kalau Tuti ada di rumah Ceyoyo.
Berarti nggak kabur dong.
Jalan apa naik motor, Kang Dadang?
Enak punya tempat di Cibatu, doi.
Tempat apa, Kum?
Tempat jualan, kios.
Kios makanan atau warung makan.
Tempat, kios atau warung makan, Kum.
Kios tempat warung nasi, doi.
Cibatu mah rame, doi.
Itu kan tempat orang ganti angkot kan?
Yang ke Ciraos.
Yang ke Bogor.
Yang ke Cihideng.
Itu kalau saya bisa dapat tempat strategis di sana.
Itu pasti warung saya rame, doi.
Apalagi kalau sampai dapat di terminal.
Terminalnya itu kan besar, Kum.
Emang kamu mau ke mana, Kum?
Dagang di terminal.
Gak boleh, Kum, jangan.
Sekarang ngasong di terminal itu nggak boleh.
Jangan ya, Kum.
Nanti kamu dibawa polisi.
Gak tahu, Ceng.
Saya teh ngasih tahu, bukannya nanya.
Aceh ngasih tahu, bukan nanya.
Saya tahu, Doi.
Kamu kan tahu semuanya.
Kamu diem dulu nya, Doi.
Entut kabur tadi malam.
Doi, diam dulunya.
Mungkin nggak dibawa kabur sama Kang Tisna?
Kalau memang Tuti kaburnya malam-malam.
Dan orang gak tahu apa-apa.
Kemungkinan besar Tuti kabur ke rumahnya Kang Tisna.
Berarti Tuti ikut sama bapaknya.
Tapi kan yang kita tahu.
Tuti betah tinggal di Ciraos.
Dan gak mau pisah sama Ciyoyo.
Jadi kalau Tuti kabur ke Kang Tisna,
Atau dibawa kabur sama Kang Tisna.
Itu kayaknya nggak mungkin deh.
Mungkin nggak ke rumah cucu?
Kamu kan pasti punya nomor teleponnya.
Pulsa tidak mencukupi.
Percuma nyimpen nomor banyak-banyak kalau nggak punya pulsa.
Kamu yang disuruh, Ceng, bukan saya.
Saya pinjam telepon kamu.
Buat apa, Ceng?
Ya udah, kalau ada kenapa minta sama saya?
Terus gimana dong?
Kan yang mati handphonenya cucu.
Tapi mungkin juga ya.
Kabur ke rumahnya Kang Tis.
Iya dah, nggak mungkin.